Rokok dan event olahraga lagi-lagi jadi sorotan. Industri rokok yang diperkirakan bernilai ratusan miliar rupiah.
Memang tidak hanya dialokasikan untuk kepentingan promosi saja, tapi juga CSR atau tanggung jawab sosial dan lingkungan.
Termasuk kegiatan edukasi olahraga.
Tapi memang terdengar kontradiktif ya.
Pundi-pundi perusahaan produk tembakau yang kita tahu mampu membunuh manusia.
Tidak sesekali dielulukan guna mendukung finansial dari sebuah pagelaran bertemakan hidup sehat.
Menarik untuk diperbincangkan, kami ajak Anda untuk mengulas rokok dan olahraga.
Rokok dalam Nyawa Olahraga.
Ini adalah capture mungkin kayak conversation WhatsApp.
Tapi ini yang dibicarakan, hal ini yang ramai diperbincangkan dalam beberapa pekan terakhir.
Saat PB Jarum ini memulai audisi umum beasiswa PB Jarum di tahun 2019 ini.
Yang pertama kali kemudian adalah Lentera Anak di Twitter lewat sosial medianya.
Lentera Anak menyebutkan.
Kalau ini adalah eksploitasi anak, bahkan dengan menggunakan tagar tangkis eksploitasi anak.
Menyebutkan tidak ada logo atau ada harusnya tidak ada logo jarum pada seragam peserta anak.
Itu yang diinginkan oleh Lentera Anak.
Karena Lentera Anak melihat ada bentuk eksploitasi dengan menggunakan logo Djarum dalam jersey atau seragam anak.
Yang bertujuan untuk meningkatkan atau adanya kepentingan perusahaan.
Nah, kemudian ini juga ternyata senada dengan apa yang disampaikan oleh Yayasan Lentera Anak dengan KPAI.
Menuding adanya unsur eksploitasi anak bahwa audisi umum beasiswa PB Djarum ini merupakan cara.
Atau salah satu cara eksploitasi untuk anak-anak yang dinilai terselubung.
Karena dinilai nama Djarum di PB Djarum ini identik dengan salah satu produsen rokok ternama Djarum.
Yang berbasis kita tahu di Kudus, Jawa Tengah.
Walaupun PT Jarum dan juga PB Jarum atau Jarum Foundation ini dianggap berbeda oleh.
Dianggap terpisah oleh PB Djarum, tapi ini adalah produk dari CSR.

Jadi uangnya juga dari rokok Djarum sendiri begitu ya.
Dan PB Djarum juga mengklaim bahwa tidak ada unsur promosi produk rokok dalam event tersebut.
Kalau kita telaah lagi produk rokok, mungkin tidak ada direct selling dalam event tersebut.
Tidak ada penjualan rokok.
Tapi kalau kita lihat brand image-nya di sini logo Djarum masih sama.
Fontnya sama, warnanya sama, produk tidak ada.
Kalau brand gimana?
Kalau produk memang fungsinya.
Atau menjualnya adalah penjualan fungsi.
Tapi kalau brand ini adalah menarik emosi yang melihatnya ya.
Jadi apakah tidak ada unsur promosi dalam event tersebut?
Bukan tidak ada unsur promosi produk dalam event tersebut ya?
Ini PB Djarum kemudian membantah tadi.
Sama sekali tidak ada promosi produk rokok dalam event tersebut.
Dan menanggapi apa yang dilontarkan sebelumnya oleh Yayasan Lentera Indonesia.
Yayasan Lentera Indonesia menyebutkan.
Tidak boleh ada penggunaan logo jarum dalam seragam.
Jadi kalau kita lihat di Instagram.
Di @pbjarum.
PB Djarum sempat memposting di tanggal 11 Agustus 2019.
Terlihat ini anak-anak peserta anak menggunakan kaos bertuliskan jarum.
Jelas dan besar begitu ya.
Fontnya sama, warnanya sama, seperti apa yang ada di brand image dari rokok Djarum sendiri.
Kemudian kalau kita lihat lagi setelah jadi kontroversi.
Versi setelah ada kajian dari Yayasan Lentera Anak bersama dengan KPAI.
Dan juga lembaga terkait.
Di tanggal 8 September 2019.
Ini mungkin agak ketutup ya.
Tapi harus saya konfirmasi.
Di sini tidak ada logo Djarum sama sekali.
Di sini adanya adalah logo dari Blibli.
Blibli.com, kemudian ada bendera Indonesia.
Ada Fox, ada tiket.com di sini.
Dan di belakangnya adalah tulisan Indonesia.
Jadi sama sekali tidak ada logo dari Djarum.
Dan kita tahu ini blibli.com yang besar sekali di sini.
Di dada kaos anak-anak.
Adalah salah satu bisnis atau produk e-commerce dari bisnis klan Budi Hartono.
Selain jarum yang juga besar ya.
Jadi sama-sama menyokong lah, sama-sama sister company.
Berikutnya, kalau kita berkaca soal regulasi.
Ini regulasi soal bentuk promosi rokok ternyata dibatasi oleh peraturan pemerintah nomor 109.
Sudah hampir 7 tahun berarti peraturan ini ada.
Kemudian di sini juga tertulis dalam pengendalian promosi.
Termasuk iklan produk tembakau.
Promosi ya, tidak menampilkan anak dalam ayat H.
Kemudian juga tidak ditujukan kepada anak dalam ayat i.
Tapi kalau kita telaah lagi.
Ada tambahan ayat dalam pasal 27.
Tidak menggunakan gambar kartun.
Tidak ada gambar kartun.
Karena kenapa tidak ada gambar kartun?
Gambar kartun mungkin dianggap sebagai rangsangan kepada anak.
Untuk mengetahui produk apa sih ini.
Jadi artinya dilarang untuk menggunakan visual-visual yang menarik penasaran anak ya.
Nah, kemudian tanggal 30 Agustus sampai dengan hari ini.
Juga Menpora akhirnya memberikan tanggapan resminya.
Tapi yang jadi perhatian kemudian dalam tanggapan resmi Menpora adalah dua ayat ini.
Tapi nampaknya Menpora tidak melihat di pasal.
Ini harus saya benarkan.
Di pasal 35 nomor 109 tahun 2012.
Dalam ayat C menuliskan tidak menggunakan logo merek rokok pada suatu kegiatan lembaga dan juga perorangan.
Mungkin ini yang miss yang tidak disampaikan dalam tanggapan resmi oleh Menpora Imam Nahrawi.
Well, dilema kehadiran produsen rokok menjangkiti negara bahkan hingga sektor olahraga.
Kita tahu ya, sulit dipungkiri bahwa kemampuan finansial produsen-produsen rokok bukan hanya berkontribusi.
Pada pendapatan negara yang besar, tapi juga jadi penyambung nyawa dalam berbagai ajang olahraga.
Kita lihat inilah simbiosis mutualisme antara rokok dan juga olahraga.
Ada banyak sebetulnya, tapi di sini saya meng-highlight beberapa yang apa ya?
Jadi top of mind masyarakat Indonesia mungkin di tahun 2001 ada pagelaran voli ya.
Ini adalah voli Sampurna Hijau Voli Proliga namanya.
Anda pasti sadar betul dengan logo ini dan ini juga mengikut sertakan rokok sebagai sponsor besarnya.
Kemudian kalau kita lihat ajang olahraga internasional ada Marlboro yang mensponsori F1.
Dan kebetulan di F1 tahun 2019, Philip Morris yang juga memegang nama Marlboro ini sempat tersangkut kasus atau tersangkut kendala.
Tidak bisa menjadi sponsor F1 yang terjadi di Australia, yang dihelat di Australia.
Karena Australia sudah dilarang sama sekali tidak boleh menggunakan iklan atau bentuk promosi dari rokok. Indonesia?
Selanjutnya ada basket. Ini yang terkenal banget ya.
Selanjutnya ada intersport.id. Mungkin ini Anda nggak kurang-kurang paham atau kurang tahu ini rokok apa gitu ya.
Tapi kalau lihat dari logonya ini adalah Gudang Garam.
Gudang Garam punya Intersport ID.
Ini adalah platform digital olahraga untuk Gudang Garam yang kita tahu sempat mensponsori beberapa event olahraga besar seperti balap, kemudian juga sepak bola.
Tapi tidak cuma olahraga, simbiosis mutualisme rokok juga terjadi di industri seni.
Kita tahu beberapa festival musik besar di Indonesia banyak sekali diselenggarakan dengan sponsor rokok, dengan uang-uang yang dibakar dari puntung-puntung rokok, asap-asap rokok menjadi apa namanya?
Mendominasi di konser konser musik tersebut.
Tapi memang seperti apa yang disampaikan oleh Menpora, roda industri olahraga profesional ini memang membutuhkan dana sponsor.
Karena secara peraturan tertulis, dana APBN tidak bisa digunakan untuk mendanai ajang profesional.
Jadi praktis peran produsen rokok sulit tergantikan.